Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini marah saat meninjau lokasi kebakaran di perkampungan padat penduduk di Jalan Kapasan Dalam Gang 2 Surabaya.
Risma marah karena banyak penghalang mobil pemadam kebakaran di kampung tersebut.
Di antaranya portal kampung, parkir mobil di tepi jalan, dan kabel yang semrawut.
Yang di atas ini dibongkar. Kalau mau dikasih pintu enggak apa-apa, tapi atas ini nggak boleh.

Risma marah karena akses jalan mobil pemadam kebakaran ke lokasi kebakaran terhambat.
Wali Kota Risma mempersoalkan pintu portal di depan kampung, mobil warga yang parkir sembarangan di tepi jalan, dan kabel penerangan jalan umum yang semrawut.
Risma pun meminta pengurus kampung membongkar portal, menertibkan parkir warga dan merapikan kabel.
Kebakaran hebat meludeskan 17 rumah warga di perkampungan.
Padat penduduk Jalan Kapasan Gang 2 Surabaya Sabtu malam.
Menurut Kepala Humas Pemerintah Kota Surabaya, kebakaran berasal dari konsleting listrik di salah satu rumah warga.
Begitu mereka menghubungi ke pemerintah kota, ke Command Center 112, itu api sudah membesar.
Jadi ketika datang ke lokasi, ya, PMK datang ke lokasi itu ada beberapa kendala yang memang tidak bisa lakukan pemadaman secara cepat.
Karena satu, parkirnya mobil warga yang tidak.
Tidak rapi ya, sehingga manuver mobil PMK susah.
Yang kedua ada beberapa titik akses jalan yang di atasnya ada portal.
Yang ketiga, kabel-kabel listrik PJU yang dari kampung ini kan banyak ini.
Sehingga ya penanganannya PMK itu memang agak kesulitan.
Nah, ini yang tadi pagi Bu Risma datang ke lokasi melakukan pengecekan.
Minta supaya satu portal yang ada.
Jadi kalau pagar itu ditutup nggak apa-apa.
Tapi portalnya di atas itu Ibu minta dibongkar.
RW sudah setuju itu akan dibongkar.